Saudara, Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran Bahlil Lahadalia menyebut akan ada partai politik yang bergabung ke dalam Koalisi Indonesia Maju.
Menurut Bahlil, partai tersebut memiliki ciri khas berwarna sejuk.
Meski tak memperjelas apa partai yang dimaksud, pernyataan ini keluar setelah pertemuan Prabowo dengan Ketum Nasdem Surya Paloh.
Saat ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta pada Jumat sore, Bahlil juga menanggapi baik maksud kami soal silaturahmi Presiden terpilih Prabowo dengan lawan politiknya. Pemilihan presiden, terutama pemilihan umum, sudah selesai.
Menurut Bahlil, perbedaan pilihan politik antara Prabowo dan Surya Paloh hanya sebatas pertarungan di dalam Pilpres. Ya, semua dekat kok, insya Allah.
Semuanya akan baik-baik saja. Tapi akan ada yang gabung berarti beneran ya? Feeling saya ada. Feeling saya. Warnanya? Warnanya sejuk ya.